Orang gak ada apa-apa.
Kamu tuh suka lebay deh.
Kamu tuh malah bikin mami jadi ketakutan.
Denger tuh, Fa.
Kasian juga kali Mami kalau terus-terusan kamu panik gini.
Pokoknya kamu harus balikin besok.
Soalnya kita kan nggak tahu siapa pemiliknya.
Bagus kan, Mi?
Lagunya waktu Rafa masih kecil.
Kalau tidak bobo.
Suara Mami itu sebenarnya bagus.
Cuman lagi serak aja.
Kayaknya mami rencananya.
Tahun depan mau ini ah, mau daftar jadi pesertanya Indonesian Idol.
Pasti Mami menang.
Denger ada yang mau daftar Indonesian Idol tahun depan.
Iya dong, kenapa emangnya?
Ya kalau emang bener mah.
Maksud Pak Rete suara saya jelek, ya?
Saya nggak bilang begitu ya.
Ada yang berbicara seperti itu.
Bilang aja Pak Rete sebenarnya sirik kan sama saya.
Bu Ranti suka sangenang-ngenang mau nyarita teh.
Coba Bu Ranti tahu nggak siapa guru vokalnya Ariel Noah?
Ariel Noah yang vokalis band terkenal itu?
Siapa coba guru vokalnya?
Itu teh Pak Rete.
Saya nanya siapa, saya mau belajar.
Heh, gak tahu aja sombong.
Tapi ini mah beneran ya.
Saya diajakin masuk dapur rekaman.
Terus jadi gak rekamannya?
Dapur rekamannya kebakaran.
Hah, berarti cocok.
Emang Pak Rete bawa sial.
Rafa, pokoknya kamu harus balikin kotak musiknya.
Rafa suka dengerin lagunya.
Lagian kayaknya nggak ada yang punya.
Udah, gini aja, gini aja.
Biar adil, gimana kalau besok Rafa kembaliin kotak musiknya.
Tapi lusa Rafa boleh pinjem lagi.
Sekarang Rafa sama Ali mendingan mandi aja dulu ya.
Abis mandi terus istirahat, oke?
Sok bawa kotak musiknya ke kamar.
Sama tasnya juga dibawa ya.
Ini kotak musik ya?
Kalian bawa gensetnya dong, Rafa.
Hei, berarti saya segede genset atuh.
Orang ini kotak musik otomatis.
Daripada bengong aja, mendingan bantuin angkat jemuran tuh.
Sekarang udah mulai mendung.
Teh anget lah.
Pak Rete enak aja nyuruh-nyuruh saya.
Emang saya asisten rumah tangganya Pak Rete?
Tehnya mau manis apa enggak?
Manis, tapi jangan terlalu manis, yang penting setia.
Gombalin jam segini.
Aduh, enak ya kalau rumah ada yang.
Coba Mami periksa dulu.
Dulu.
Ada hantu di kamar mandi.
Kamu mah hantu hantu.
Kamu teh gimana sih?
Tadi beneran ada.
Tadi beneran ada.
Ya udah gini aja gini.
Gimana kalau sekarang kita periksa aja ke kamar mandi sama sama ya?
Kan ada mami.
Rafa gak usah takut.
Kita lihat yuk.
Rafa pegangan sama mami.
Rafa sama Ali tunggu situ aja.
Mami mau periksa kamar mandinya.
Gak ada apa-apa.
Orang gak ada apa-apa.
Kamu tuh suka lebay deh.
Kamu tuh malah bikin mami jadi ketakutan.
Dengar tuh, Fa.
Kasian juga kali Mami kalau terus-terusan kamu panik gini.
Kayaknya udah waktunya Rafa sama Ali teh tidurnya sendiri-sendiri.
Supaya Rafa lebih berani.
Rafa nggak boleh.
Rafa nggak mau tidur sendiri.
Mami tenang aja.
Ali akan ngajarin Rafa sampai lebih berani.
Kalau gitu sekarang kamu mandi lagi ya.
Bersihin badannya terus tidur.
Ali temenin Rafa di sini ya.
Biar dia nggak panik lagi.
Liwat ka ditu. Pintunya ya. Iya, Mi.
Jam segini waktunya.
Sorangan supaya.
Kalah sama bordirannya.
Ivan Gunawan. Ivan.